Betul-betul pergi. Aduh.
Ada belalang misterius menyerang rumah kita.
Pak Ustadz tidak apa-apa? Tidak apa-apa, tidak apa-apa.
Dalang kiriman itu berhasil dibunuh oleh Ustadz Rahman.
Sekarang bagaimana?
Belalang itu sudah melakukan tugasnya dengan baik.
Karena dari gigitan.
Mengandung racun yang sangat mematikan.
Dan dari kehancuran tubuhnya itu.
Mengeluarkan asap yang mengandung racun yang juga sangat mematikan.
Mereka semua akan mati.
Termasuk si Rapat itu.
Minum kalian, asapnya beracun. Cepat menghindar dari sini, cepat. Pak Ustadz, kita bawa mereka ke masjid, Pak Ustadz. Iya, kita bawa ke masjid. Ayo semuanya, ayo. Ayo.
Berilah minum orang.
Air tersebut.
Sesungguhnya Allah lah yang membuat.
Banyak. Sebab.
Allah telah menurunkan obat untuk menangkal racun ini.
Melalui air Zam-Zam.
Mata air yang penuh rahmat dan berkah.
Yang ada di kota Mekah.
Tanah suci umat Islam.
Air jam-jam di Mekah.
Jauh, Pak Ustadz.
Bagaimana cara mendapatkannya?
Dalam waktu yang sesingkat ini.
Seandainya Pak Damar bisa datang lebih cepat, Pak Ustadz.
Pak Damar yang sok kaya dan pelit itu.
Pak Damar saudagar dari kampung sebelah.
Beliau pergi ke Mekah untuk menunaikan ibadah haji.
Semua warga ini mati keracunan.
Dan lagi belum tentu Pak Damar bisa mendapatkan.
Walaupun Pak Damar membawa air zam-zam itu.
Tidak akan mungkin cukup untuk mengobati.
Warga yang keracunan begitu banyak.
Kalau Allah mengendaki.
Semuanya bisa terjadi.
Kalian tunggu di sini.
Semoga Allah memenuhi permintaan.
Allah memang maha berkuasa atas segala sesuatu.
Ternyata kamu berangkat naik haji juga.
Kalau mau ambil air zam-zam itu di mana sekarang?
Buat oleh-oleh ya?
Kalau buat orang kampung nanti saya bawakan.
Tapi kalau Ustadz Rahman mau bawa juga,
Ambil saja di sana.
Terima kasih, Pak Damar.
Terus kalau mau beli korma Nabi itu di mana?
Itu mahal harganya.
Ustadz Rahman punya uang ndak buat beli?
tidak bisa beli
saya juga tidak bawa uang cukup
Kalau boleh saya mau pinjam.
Nanti beli di pasar di dekat masjid.
Terima kasih, Pak Damar.

Bagaimana ini? Pak Ustadz belum.
Keluar dari mihrab.
Keadaan teman kita semakin kritis.
Iya, Jo, entah apa yang dilakukan Ustadz Ratman di dalam.
Kenapa tidak keluar-keluar dari tadi?
Bapak-bapak, kita harus sabar.
Tadi amanah dari Pak Ustadz kalau kita disuruh menunggu di sini.
Dan itu tidak boleh dilanggar.
Tunggu sebentar ya.
tunggu sebentar ya
tunggu sebentar ya
tunggu sebentar ya
tunggu sebentar ya
Kita harus cari tahu apa yang ada di dalam mihrab itu.